PT Pertamina mempertimbangkan ekspor solar.
Ini menimbang produksi solar dalam negeri mengalami surplus 140 ribu barel per bulan.
Pada saat yang sama, penyerapan solar dalam negeri semakin menurun tahun ini.
Cnnindonesia.com melaporkan Pertamina saat ini belum punya negara tujuan ekspor solar.
Direktur Pengolahan Pertamina, Rahmat Hardadi menyatakan.
Sejak awal tahun, konsumsi solar sektor real di dalam negeri.
Terutama sektor pertambangan terus turun.
Akibatnya stok solar Pertamina berlebih.
Penjualan solar Pertamina hingga kuartal 1 tahun ini tercatat 2,92 juta kiloliter.
Angka ini turun 11,24% dibandingkan periode yang sama tahun sebelumnya sebesar 3,29 juta kiloliter.